Begitu. Baik, ada masih upaya deadlock begitu ya karena masih mempertahankan wilayah.
Tapi Kim tetap bangkit hingga usahanya tetap berjalan hingga kini.
Gak beres soalnya di THB katanya ya?